Ruang Balai Budaya Surabaya penuh sesak dipadati penonton.
Nah ini yang benar benar kita cermati karena kita juga takutnya nanti harganya turun.
Yuk, kita bergeser menuju kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Oh, dapet jersey.
Revenue atau pemasukan yang lebih ya. Ini.
Jadi mereka dulu itu mencar-mencar di sana, Bu.